Seperti Darth Vader, Kylo Ren, atau Stormtrooper dalam film Star Wars.
Mas Huda, tadi Anda sudah menyebut credit score.
Mereka kan guardnya tiga tuh yang bagus kan. Ada Jan.
Chen. Iya. Sombong banget lu. Sombong banget. Iya juga. Kuliah sama juga. Ini buat teman-teman yang belum tahu, ya.
Kemudian jalurnya juga tertentu pada lintas-lintas tertentu.
Kalau ngelihat dari grup A, grup B nya nih.
Maksudnya lu ditinggalkan orang yang udah lumayan senior gitu di dalam Lama.
Harusnya sih mereka bermain sangat lepas lah ya.
Australia. Beberapa kelompok seperti wanita hamil, penduduk First Nations.
Tapi biasanya kita dikontak duluan.
Membahas lah ya tentang FIBA World Cup ini.
Bagi para perajin yang berfokus sebagai eksportir,
Sama pelatih eskul, kamu shoot kiri atau kanan? Terus ya dengan santai ya aku jawab tengah, tengah Pak.
Chance untuk Ansu punya peran lebih lah di PJ.